Ah, ini, coba kamu dengar.
Makhluk ini disebut juga vampir.
Mereka selalu akan memangsa orang-orang yang tidak berdaya.
Karena nyawa manusia bagi mereka seakan tidak lebih dari nyawa.
Indra, saya jadi penasaran dengan cucian itu.
Sebentar aku tanyakan.
Cucian yang ada di dalam sini di mana sekarang?
Sedang saya setrika, Den.
Tolong bawa ke sini semuanya, jangan sampai ada satupun yang tertinggal ya.
Baik, Den, sebentar.
Apa sebenarnya yang kamu cari?
Semua ini sudah mulai membuat saya takut.
Kamu kenapa?
Nggak tahu lah.
Mungkin aku nggak terbiasa dengan hal hal seperti ini.
Ya, saya mengerti.
Ini Den, semuanya seperti yang Ade minta.
Makasih, Bang.
Oh iya, Dek.
Tadi artis Momo datang.
Sekarang pergi lagi.
Oh ya, makasih, Mang.
Sebelum anduk
Dicuci penuh dengan darah.
Kamu benar.
jangan ada cewek protest tomaga
Pak, tolong susul dan tahan dia, Pak.
Itu ayah saya, Pak, yang tadi ke sini.
Kenapa dengan ayah?
Kenapa anak ibu?
Tidak, anak saya tidak apa-apa.
Loh, kok terulang lagi?
Kamu mendengarkan saya, Santi?
Dia ini pasien koma atau pasien apa sih?
Kita mau ke rumah sakit lagi.
Sapu tangan itu ada hubungannya dengan kasus ini.
Tapi kita masih terus harus berusaha untuk mencari benang merahnya, Ndra.
Dan kamu berharap bisa menemukannya pada Santi?
Nanti kalau Ki Soma pulang, tolong katakan pada dia saya akan kembali lagi ke sini.
Saya perlu bertemu dan bicara dengan dia.
Tuan Indra mau ketemu dengan Aki.
Kalau Aki ingin makan, makan malam telah disiapkan di meja makan.
Terima kasih, Dan.
terima kasih den
Setelah terkurung selama 3 hari.
Semenjak aku bawa turun gunung dulu.
Kalian bersabarlah menunggu.
Dan nanti malam.
Kalian tidak boleh gagal.
Indra, kita harus segera ke rumah sakit, Indra.
Apalagi yang kamu cari?
Aku pernah membaca sebuah literatur mengenai vampir.
Bisa dibilang mirip dengan kisah yang terjadi di keluarga Pak Rahmat.
Coba kamu dengar.
Makhluk ini disebut juga vampir.
Mereka selalu akan memangsa orang-orang yang tidak berdaya.
Karena nyawa manusia bagi mereka seakan tidak lebih dari nyawa.
Dari nyawa hewan. Nadia, Nadia, Nadia, Nadia,
dan dengan banyak sungguhan
dia tentang penyesuaian
pertama kita bisa mengambil ini
sekali lebih banyak
Indra, tolong segera ke rumah sakit.
Karena Aki Soma mau membunuh keponakan saya.
Indra, kita sudah harus pergi ke rumah sakit.
Sekarang kamu jelaskan.
Siapa yang berada di ruang kerjaku tadi itu?
Ruang kerja kamu.
Saudara kembarnya Bu Sumiati?
Apa dia ke situ?
Dia kan sudah tiada.
Indra, roh itu bisa berada di mana-mana.
Makanya dari awal juga saya sudah bilang.
Semenjak di rumah Santi saya sudah katakan.
Kita harus ke rumah sakit.
Feeling saya sudah mengatakan ada sesuatu di sana.
Kamu gak nurut sih.
Ini sih salah jalan. Kamu kok nggak ingatkan saya sih, Nadia? Ndra, tadi saya sudah beberapa.

Aja. Dora, kamu ke
Kedinginan nggak? Iya. Ruangannya aneh ya.
Apalagi sekarang? Baru.
Nadia, Nadia.
Enggak ada.
Sekarang udah nggak ada.
Ah, yang benar.
Gak ada, Andra. Lihat aja sendiri.